Polisi menangkap dua dari tiga tersangka pembunuhan sadis terhadap Apriana.
Pegawai negeri yang jasadnya ditemukan terkubur di TPU Kandangkawat.
Kecamatan Ilir Timur 2 Palembang.
Korban ditemukan dengan kondisi tubuh dicor semen.
Dengan masih menggunakan seragam aparatur sipil negara.
Kedua tersangka adalah pegawai honorer teman sekantor korban.
Dua tersangka itu tertangkap di kediamannya di kawasan Kecamatan Ilir Barat 1 Palembang.
Mereka membunuh setelah korban menagih cicilan utang 35 juta rupiah.
Dari total utang hampir 100 juta kepada salah satu tersangka, Yudi.
Tersangka mengatakan hanya memiliki 15 juta rupiah.
Dan korban memaksa pelaku agar cicilan 35 juta rupiah dibayar pada hari itu juga.
Tersangka kemudian menghubungi dua temannya dan membunuh korban.
Usai dibunuh, jenazah korban dimakamkan secara paksa.
Di kawasan TPU Kandangkawat. Kini petugas masih memburu tersangka ketiga.
Kami ini Kak Suri bersebelahan duduk. Di kantor? Kantor. Kantor mana? Kamu juga PNS di PU? Kantor mana, Pak? PU. PU mana? Satker. Satker wilayah 3 sekarang. Kita diupah berapa untuk melakukannya?
Itu dikasih cashnya.
Terus apa yang kita lakukan?
Kita disuruh nyerat.
Sementara itu, setelah jasad dilakukan visum oleh pihak Rumah Sakit Bhayangkara.
Polda Sumsel, korban pembunuhan Aprianta.
Dimakamkan oleh pihak keluarga.
Di tempat pemakaman umum Kamboja, Kecamatan Ilir Barat 1, Palembang.
Jasad korban dimakamkan tak jauh dari makam kedua orang tuanya.
Puluhan pelayat turut ikut mengantarkan jenazah ke tempat peristirahatan terakhir.
Pihak keluarga memberikan apresiasi kepada pihak kepolisian.
Dan berharap pelaku pembunuhan dihukum dengan seadil-adilnya.
Tentunya proses hukum sesuai dengan hukum yang berlaku.
Dilihat dari pasal yang diterapkan, yaitu pasal 340.
Mudah-mudahan sesuai prosedur yang kita harapkan.
Dan keluarga tetap mengucapkan terima kasih.
Kepada aparat nanti yang akan menyidangkan yaitu.
Memutus yang seadil-adilnya.